Arus mudik musim 2023 ini diperkirakan ada lonjakan yang sangat tinggi sehingga kemacetan diprediksi akan terjadi.
Untuk mengatasinya, pemerintah akan mempersiapkan jalur pantai selatan sebagai jalur alternatif.
Salah satu jalur yang dipersiapkan untuk pemudik kendaraan pribadi adalah jalur pantai selatan Jawa.
Yang membentang dari mulai Banyuwangi, Jawa Timur hingga Banten.
Jalur ini relatif lebih longgar dan memiliki pemandangan indah yang bisa dinikmati pemudik selama perjalanan.
Jalur Pansela juga memiliki banyak destinasi wisata dan kuliner beragam pada arus mudik tahun ini.
Atau pada arus mudik tahun-tahun sebelumnya jalur ini sudah dilewati oleh pengendara namun dengan volume yang masih sedikit.
Menurut Kakor Lantas Polri, Irjen Firman Santiabudi yang ditemui saat mengecek sejumlah jalur mudik 2023 pada hari Kamis.
Jalur Pansela secara fisik jalan sudah sangat baik dan dapat menjadi salah satu alternatif jalur mudik.
Selain menyiapkan jalur mudik, Polri juga akan menghitung keberadaan personel.
Mudik dengan kategori tertentu lengkap dengan dapur lapangan. Bisa dimanfaatkan untuk kita kenalkan kepada warga bahwa secara fisik jalan sini sudah sangat baik. Hanya sayangnya mungkin masyarakat hanya mau menggunakan di siang hari. Nah, kalau malam hari bisa dimanfaatkan, saya kira ini ada satu penyebaran pemanfaatan jalan yang cukup baik antara jalan tol dan non tol. Nah, jadi kita tidak akan berdesakan tanda kutip, ya, kita moga-moga tahun lalu bisa berjalan dengan baik.